Dan setelah upaya yang dilakukan oleh kepolisian, akhirnya ada satu tersangka yang telah ditetapkan.
Yakni sopir bus Trans Putra Fajar, yakni Sadira, sebagai tersangka dalam kasus kecelakaan lalu lintas.
Yang menewaskan 11 orang di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Penetapan tersangka dilakukan setelah polisi mendalami penyebab kecelakaan.
Yakni karena supir gagal melakukan pengereman.
Tidak ada jejak rem sepanjang jalan hingga titik bus terguling.
Ada pula kerusakan dalam sistem pengereman dan pelanggaran uji kir kendaraan.
Total polisi telah memeriksa 13 orang saksi.
Kita menetapkan bahwa tersangka dalam kasus kecelakaan lalu lintas ini adalah pengemudi bis.
Putra Fajar atas nama Saudara Sadir.
Ya, sekali lagi, penyebab terjadinya kecelakaan lalu lintas ini.
Dikarenakan adanya kegagalan fungsi rem.
Pasca kecelakaan yang hingga menewaskan 11 orang.
Pihak yayasan akan melakukan investigasi.
Dan memanggil pihak sekolah serta panitia penyelenggara wisuda dan perpisahan.
Kegiatan perpisahan ini sudah menjadi agenda tahunan.
Yang telah disepakati para orang tua siswa.
Pihak yayasan juga menegaskan bahwa bus yang digunakan dalam kegiatan wisuda di Bandung.
Dalam kondisi yang layak.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat akan melakukan evaluasi.
Terkait pelaksanaan kegiatan di luar sekolah.
Hal ini mengantisipasi tidak lagi ada terjadi kecelakaan maut.
Seperti yang menimpa pelajar SMK Lingga Kencana di Subang, Jawa Barat.
Surat edaran dikeluarkan untuk mengevaluasi.
Kegiatan yang biasa dilakukan di luar sekolah seperti perpisahan.
Jika ada permintaan dari orang tua,
Dinas Pendidikan akan memeriksa.
Mengecek kelayakan kendaraan ke Dinas Perhubungan.
Tragedi kecelakaan maut yang menewaskan 11 orang ini.
Menjadi perhatian banyak pihak.
Utamanya karena kegiatan ini dilakukan di luar lingkungan sekolah.
Jangan sampai acara perpisahan sekolah berubah menjadi perpisahan untuk selamanya.
Pemeriksaan kelayakan bus harus rutin dilakukan oleh pihak terkait.
Jangan hanya baru terjadi kecelakaan.
Semua berbondong-bondong baru mulai memeriksa kelayakannya.
Keselamatan harus menjadi hal yang utama.
Dan jangan sampai karena abai, nyawa menjadi taruhannya.